Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menghitung kebakaran yang melanda Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Jawa Timur telah mengakibatkan potensi kerugian mencapai 90 miliar rupiah.
Perhitungan kerugian ini berdasarkan penutupan Gunung Bromo selama 13 hari pasca kebakaran di Bukit Teletubbies 6 September lalu.
Jumlah potential loss atau kehilangan pendapatan sektor pariwisata selama 13 hari penutupan kawasan Gunung Bromo sebesar 89,7 miliar rupiah.
Kehilangan pendapatan dihitung menggunakan 4 variabel: penjualan tiket, baik dari Wisman dan Wisnus, pengeluaran atau belanja turis saat berwisata di kawasan Bromo, dan lamanya penutupan Taman Nasional Bromo Tengger.
Dan rehabilitasi untuk Bromo telah mulai dilakukan.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan berupa rehabilitasi fisik, ekonomi, sosial, dan juga manajemen.
kementerian lingkungan hidup dan kehutanan berupa rehabilitasi fisik ekonomi sosial dan juga manajemen